Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengeluarkan surat keputusan pencabutan tanda usaha kepada grup Alexis sejak Kamis pekan lalu.
Anies telah memberi batas waktu 5 hari dan meminta semua unit usaha Alexis ditutup pertanggal 28 Maret 2018.
Besok itu diberi waktu 5 kali 24 jam.
Dan apabila belum dilakukan penutupan, maka Pemprov DKI akan melakukan penindakan.
Langkah ini dilakukan setelah Pemprov DKI Jakarta melakukan pemeriksaan yang lengkap.
Atas semua laporan terjadinya praktek.
Praktek yang melanggar peraturan daerah.